Glenn mana?
Pulang, enek sama lu katanya.
Glenn, Glenn, dengerin dulu dong penjelasan aku.
Cowok tadi tuh sengaja minta kenalan sama aku.
Tapi aku bilang aja aku udah punya cowok. Eh.
Bukan urusan gue.
Sekarang gue udah capek, gue mau pulang.
Yaudah, yaudah, bareng aku ya.
Enggak, lu mau pulang, pulang sendiri.
Lu belum apa-apa, lu udah minta uang terus lu.
Lu pikir gua ini bank dunia lu?
Kalau tante nggak mau kasih aku uang,
Aku bakal kasih tahu identitas tante ke orang-orang.
Terutama ke Opi dan polisi.
Mungkin sebaiknya aku telepon Lucky.
Dan aku jelasin semuanya ke dia.
Oke, gua kasih lo uang.
Lu tenang aja.
Kalau sampai bacot lu.
Ke mana-mana gua singkirin lu kayak gua singkirin saudara kembar gua si Mary.
Jadi ini bukan Tante Merry?

Oke, kalau gitu kamu istirahat ya.
Anak ini udah tahu identitas gua belum ya?
Tapi kelihatannya dia sakit beneran tuh.
Ya, gua nggak bisa suruh-suruh dia deh.
Gandeng dong. Sarap ya udah.
Tinggal duduk doang masih minta gandeng.
Kenapa sih emangnya?
Eh, lu datang juga akhirnya.
Iya, dia tuh.
Glenn, bukain dong.
Tadi gue udah pesan makanan duluan.
Lo tuh gimana sih?
Lo tunggu gue dulu dong.
Ya udahlah, makanan juga udah datang.
Kenapa sih emang lu? Hah?
Ih, kamu kok gitu sih bukannya belain aku?
Males banget sih. Ah.
Eh, semuanya gue ke toilet dulu ya.
Ya Gi, Gi, nggak usah balik-balik lagi lu.
Cowok, boleh kenalan nggak?
Kamu cute banget sih.
Orang toilet lama banget sih.
Pinter, pinter ya. Pui, pui, pui, pui.
Mendingan kamu pergi aja deh.
Soalnya bentar lagi pacar aku bakal datang.
Pulang, enek sama lu katanya.
Dengerin dulu dong penjelasan aku.
Cowok tadi tuh sengaja minta kenalan sama aku.
Tapi aku bilang aja aku udah punya cowok.
Eh, itu bukan urusan gue.
Sekarang gue udah capek, gue mau pulang.
Yaudah, yaudah, bareng aku ya.
Enggak, lu mau pulang, pulang sendiri.
Enggak, kamu bukan Tante Merry. Kamu jahat, balikin Tante Merry.
Balikin Tante Merry, kamu.
engga kamu bukan tante mary

Balikin! Diam! Kamu ngigo.
Enggak, Tante, bukan Tante Merry. Ini Tante.
Merry sayang. Enggak, Tante, Tante Mirna, Tante bukan Tante Merry.
Tante? Ya, gue nggak tahu.
Lu tau nggak? Kan gue udah bilang sama
Lalu jangan telepon ke.
Kayak orang gila tau nggak?
Yaudah deh, Tante.
Masukin aja dia ke rumah sakit jiwa.
Dengan gitu nggak ada lagi yang percaya sama omongan Opi.
Orang pasti nganggap dia jadi gila.
Waduh, benar-benar lu gila lu idenya.
Dahsyat juga, gue gak nyangka.
Iya, kalau sampai dia benar-benaran gila.
Berarti kuasa warisan sepenuhnya jatuh dan menjadi milik gua.
Oke juga tuh.
Oke, sekarang juga gue telepon rumah sakit jiwa biar dibawa tuh anak.
Lagian gue juga udah gak butuh dia kan.
Oke, good luck ya, Tante.
Tenang ya, tenang.
Kalian semua jahat.
Opi, kasihan sekali.
Kamu.
Saya nggak tega lihat dia seperti gini.
Ibu tenang aja, kami akan bantu.
Tante, jangan Opi nggak gila, Tante.
Gak ada lagi yang ganggu gue kan?